Nama penulis populer tanah air Tere Liye mendadak viral di lini masa hari ini.
Pasalnya Tere Liye membuat keputusan yang mengejutkan yang akan menghentikan penerbitan buku-bukunya.
Nah, mungkin bagi Anda, ada di antara Anda yang menjadi penggemar dari buku-buku laris karya Tere Liye.
Tentunya ini menjadi kabar yang menyedihkan.
Kita lihat ini dia melalui laman Facebook Tere Liye.
Ia mengumumkan telah menghentikan kerjasama dengan dua penerbitnya.
Yaitu Gramedia Pustaka Utama dan juga Republika.
Judul buku Tere Liye tidak akan dicetak ulang.
Dan buku-buku yang sudah ada di toko akan dibiarkan habis secara alamiah, tidak akan ditambah.
Diperkirakan per 31 Desember 2017 di akhir tahun ini, buku-buku Tere Liye tidak akan ada lagi di toko.
Nah, keputusan ini diambil karena alasan tingginya pajak profesi pada penulis.
Yang dalam unggahannya, Tere Liye menyebut.
Sebagai ketidakadilan pajak.
Melalui novel-novel larisnya, Tere Liye menjadi penulis yang diperhitungkan dalam beberapa tahun terakhir.
Novel pertamanya yang terbit pada 2005 berjudul Hafalan Sholat Delisa bahkan telah diadaptasi ke film layar lebar.
Nah, tiga karya lainnya pun tengah dalam proses penggarapan adaptasi untuk dijadikan film.
Puluhan judul novel karya Tere Liye seolah tak pernah gagal memikat para penggemarnya.
Dan hampir selalu mengisi posisi bestseller di toko-toko buku.